Kita ke informasi selanjutnya, tim gabungan dari Polres Sarolangun, Polres Muaro Jambi, dan Polda Jambi Sabtu pagi melibat.
Ataupun terlibat kontak senjata dengan pelaku pencurian senjata api milik Kanit Reskrim Polsek Pauh.
Pelaku sendiri tewas usai baku tembak dengan polisi.
Baku tembak antara polisi dan pelaku pencurian senjata api terjadi di kawasan Desa Bungur.
Di mana berada di Kecamatan Kumpeh, Kabupaten Muaro Jambi, Jambi pada Sabtu pagi sekitar pukul 6.30 menit waktu Indonesia Barat.
Di mana puluhan petugas gabungan dari Polres Sarolangun, Polres Muaro Jambi, dan Polda Jambi.
Berhasil mengepung pelaku yang saat itu tengah berjalan di pinggir jalan.
Pelaku diketahui bernama Madan Saifuddin Harhab, usia 24 tahun, warga Kecamatan Padang Sidempuan, Sumatera Utara.
Pelaku tewas usai baku tembak dengan petugas kepolisian.
Pada Jumat pagi kemarin pelaku mencuri senjata jenis revolver berikut 6 buah amunisi milik Kanit Reskrim Polsek Pauh.
Pelaku merupakan narapidana Lapas Muara Sabak, Kabupaten Tanjung Jabung Timur yang dipindahkan ke Palembang.
Dan saat ini pelaku dalam masa
Pembebasan bersyarat di Palembang.
Kami dibantu oleh Ditreskrimum Polda Jambi, di backup oleh Polres Muaro Jambi melakukan penangkapan terhadap pelaku.
Tindak pidana 363 terhadap senjata api dinas milik Kanit Serse Polsek Pauh.
Di mana pada saat kegiatan penangkapan, kegiatan yang dilakukan oleh anggota kami di backup oleh Polda.
Sampai dengan tadi pagi.
Pada saat akan melakukan penangkapan, si pelaku ini ada melakukan kegiatan penembakan kepada anggota kami dengan menggunakan senjata dimaksud.
Untuk amunisi yang ada dalam senjata habis digunakan, kemudian bisa dilumpuhkan dan saat ini.